Emang kehamilan siapa yang mau Mbak gugurkan?
Kok di kamar kamu ada jamu ini?
Bayi siapa yang mau kamu aborsi?
Ah!
Pagi, Pa, Ma.
Hari ini kita mau tester menu sebelum restorannya dibuka.
Memangnya kapan soft openingnya?
Terserah sih Om, Tante, kapan ada waktu kira-kira.
Iya, kapan pun kita siap kok.
Ya iyalah, terserah Papa Arta dan Mama Sylvia.
Mereka yang punya duit. Dasarnya cowok pengeretan.
Bella belum keluar dari kamarnya.
Ini saatnya aku menghasut Mama Sylvia.
Bella enak banget ya belum bangun.
Padahal yang lainnya udah pada bangun.
Dan Mama tahu gak sih, sekarang udah jam 9.
Udah kayak putri raja ya, mah.
Kok bisa ya udah jam segini Bella masih tidur nggak bangun?
Enak banget ya dia ya.
Ada apa, Ma?
Mau bangunin Bella.
Kamu gak kasih tau mama?
Kalau semalaman Bella begadang karena jagain anak kamu.
Ma, tuh kan dia tuh bilangnya anak aku, Mas, seakan-akan.
Itu bukan ayahnya, Afif, kamu jahat.
Kamu tuh keterlaluan banget sih, Afif.
Seneng ya, selalu deh kamu tuh setiap hari bikin Cynthia tuh sakit hati.
Memang kamu pikir bisa bahagia di atas penderitaan Cynthia?
Gak adil namanya.
Bangun, Mbak. Udah siang.
Udah siang.
Nah, ini dia nih botol jamunya.
Mbak, kok Mbak punya botol ini?
Loh, enggak tak. Emangnya kenapa?
Lah Mbak, ini kan buat bikin orang melahirkan cepat-cepat, Mbak.
Atau yang bisa dibilang buat aborsi, Mbak.
Kok Mbak punya jamu beginian sih?
Emang kehamilan siapa yang mau Mbak gugurkan?
Bella, kok di kamar kamu ada jamu ini?
Bayi siapa yang mau kamu aborsi?
Buat apa?
Apa jamu ini?
Itu bukan punya aku, itu punya Cynthia.
Kenapa sih kamu nyalahin aku terus?
Kenapa aku yang terus-terusan kamu salahin, Bella?
Bener-bener kamu ya.
Jamu buat keguguran.
Bella buat apa? Mau aborsi? Aborsi apaan?
Pasti dia mau kasih ke Cynthia.
Supaya Cynthia keguguran, kehilangan anaknya.
Kamu itu udah menciptakan monster di dalam rumah ini.
Aneh banget tuh perempuan.
Afif, Afif, aku bisa jelasin semuanya.
Tidak ada yang perlu kamu jelaskan, sayang.
Ini yang aku takuti.
Kan dari awal aku bilang.
Sebaiknya kita tinggalkan rumah ini.
Tapi kamu masih bersikeras.
Untuk tinggal di sini.
Aku ngelakuin ini.
Demi anak kamu.
Aku gak mau.
Dan jamu itu aku.
Aku gak tahu apa-apa.
Kamu percayakan sama aku.
Aku percaya sama kamu.
Aku sangat percaya sama kamu, Bella.
Kita semua tersakiti.
Dan mama pasti akan berpikir macam-macam sama kamu.
Aku gak apa-apa.
Kebohongan pasti akan terbongkar.
Tuhan pasti menyaksikan semua ini.
Bagi aku yang terpenting adalah.
Afif, sebentar ya.
Kamu dan aku tahu.
Dari mana jamu itu berasal?
Kamu.
Dan aku tahu kok.
Kamu menggunakan jamu itu.
Untuk kontraksi dini kan?
Karena kamu ingin cepat-cepat melahirkan anak kamu.
Tapi kamu malah memfitnah aku, Cynthia.
Aku gak akan tinggal diam.
Aku akan cari tahu.
Kenapa kamu memerlukan jamu itu.
Silakan dicicipin, Om.
Makasih.
Nah, sekarang Papa jadi yakin nih.
Putri dan mantu papa sudah siap untuk membuka restoran.
Dia yang akan bantu-bantu di restoran nanti.
Ya udah kalau gitu Raina bikinin minumannya dulu ya.
Aku permisi dulu ya, anak aku nangis.
Nggak usah, Dit.
Saya boleh numpang ke toilet ya?
Kamu udah tahu kan tempatnya di mana?
Iya, udah tahu.
Mama heran sama temennya.
Setiap ke sini selalu aja numpang kamar mandi.
Aku kangen banget sama kamu.
Kamu ngapain ada di sini?
Emangnya kenapa, Cynthia?
Aku diundang Radit ke sini dan juga aku pengen lihat anak aku.
Aku juga berhak untuk gendong anak aku.
Sekarang kamu mendingan pergi.
Gendong sama papa ya.
Tadi ke toilet sih.
Biar aku panggil aja, sekalian aku kasih minuman ya.
Sayang, kamu gak mau ngecek Syifa? Aku.
Mendingan sekarang kamu pergi deh.
Cynthia, kamu kenapa terlalu terburu-buru sih?
Aku kan ayahnya, aku berhak untuk gendong dia.
Kamu ke sini aja tuh namanya udah bunuh diri.
Kalau yang lain curiga gimana?
kan kalau sampai ada yang tahu kalau ini anak kamu tuh
Kamu tuh mikir dong, Gavin.
Cynthia, semuanya lagi pada sibuk di depan. Udah kamu tenang aja.
Gimana aku bisa tenang sih, Gavin?
Kalau ada yang tahu ini anak kamu gimana?
Fit, gue cariin lu dari tadi ternyata di sini.
Mau kasih minuman buat dia. Dit.
Lu denger semua pembicaraan gue sama Cynthia?
Pembicaraan apa ya?
Lid, lu stop berpura-pura ya.
Gue udah tahu sebenarnya lo kayak gimana.
Gue udah tahu tujuan lu untuk bisa masuk ke rumah ini.
Gue udah tahu semuanya.
Dan gue bisa bongkar kapan aja, Dit.
Radit, kamu jangan ikut campur urusan aku.
Dan aku janji gak akan ikut campur urusan kamu.
Kita urusin aja urusan kita masing-masing.
Iyalah, dia harus setuju.
Kalau dia nggak setuju, dia nggak bisa tinggal di sini.
Oke, kalian sekarang pergi.
Dia mirip sama bapaknya.
Ya, lebih mirip ke ibunya sih.
dia udah selesai
dia udah selesai
Kenapa Gavin sama Radit ada di kamar dia ya?
Aduh, apa Bella dengar semuanya ya?
Tadi aku nggak sengaja lewat depan kamar kamu.
Kok Radit sama Gavin bisa di dalam kamar kamu?
Oh, mereka penasaran sama anak aku.
Biasalah anak cowok gimana sih.
Kata Radit, anak aku mirip sama aku.
Mereka berdua emang suka bercanda, Bel.
Cynthia pasti menyembunyikan sesuatu.
Tapi apa itu?
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
sampai jumpa di jepang